Untuk mengetahui perkembangan peringatan Hari Buruh di Jakarta,
Telah terhubung bersama kami koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Albi, bagaimana perkembangan jalannya persiapan aksi buruh yang akan dilakukan pada hari ini?
Ya, selamat pagi Reinhardt.
Hari ini, tanggal 1 Mei 2016 bertepatan dengan Hari Buruh Internasional.
Di mana buruh-buruh di seluruh dunia merayakan hari ulang tahun buruh ini.
Tak terkecuali di Jakarta, Indonesia.
Di mana hari ini dijadwalkan akan ada sekitar 80.000 sampai dengan 100.000 buruh.
Yang berkumpul di wilayah Jakarta Pusat ini.
Di mana pihak kepolisian dan juga koordinator dari buruh sudah bersepakat.
Untuk memusatkan aksi ataupun unjuk rasa mereka.
Mulai dari Patung Kuda Jakarta Pusat dan mereka nantinya akan berjalan ke Istana Presiden.
Yang ada di belakang saya ini.
Dengan melalui Jalan Medan Merdeka Barat yang ada di sebelah kanan saya.
Dan rencananya buruh-buruh ini akan datang dari berbagai daerah.
Khususnya daerah-daerah Jabodetabek.
Jakarta, Tangerang, Bekasi, Bogor, Karawang, dan lain sebagainya.
Yang dimulai sekitar pukul 9 waktu Indonesia Barat nanti.
Dan mereka akan berkumpul sampai dengan pukul 10 ataupun setengah 11.
Baru mereka kemudian bergerak ke Istana Presiden.
Dan nantinya sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat atau pukul 1 siang.
Akan bergerak ke Gelora Bung Karno untuk merayakan hari ulang tahun.
Baik, Albi, peringatan Hari Buruh kali ini bertepatan dengan adanya Car Free Day.
Bagaimana pengalian arusnya sejauh ini yang dibuat?
Skemanya oleh pihak kepolisian?
Ya, Reinhard, terkait dengan pengalihan arus lalu lintas di wilayah lokasi unjuk rasa.
Ataupun hari buruh yang jatuh pada hari ini.
Pihak kepolisian juga sudah berkoordinasi dengan para demonstran sendiri.
Untuk nantinya tidak menggunakan area Car Free Day.
Di sepanjang Jalan Jenderal Sudirman sampai dengan Jalan MH Tamrin.
Dan sampai saat ini aktivitas warga Jakarta yang melakukan olahraga.
Ataupun berrekreasi pagi hari di jalanan Sudirman sampai dengan Tamrin.
Di area Car Free Day masih berjalan dengan kondusif.
Dan pihak dari buruh pun akan menghormati apa yang dilakukan oleh warga Jakarta di arena Car Free Day.
Sehingga mereka tidak akan melakukan aksinya di
Ataupun di lokasi yang sangat bersinggungan dengan aktivitas Car Free Day.
Dan pihak kepolisian yang bertugas untuk menjaga jalannya aksi buruh pada hari ini.
Ada sekitar 16.000 personil dari Polda Metro Jaya dan juga beberapa daerah penyangga di Jakarta.
Dan ada pasukan gabungan dari TNI dan juga dari polisi.
Pamong Praja.
Sementara bisa dilihat di belakang saya, Renat, ada beberapa kendaraan anti huru hara.
Seperti kendaraan water cannon, lalu ada beberapa kendaraan barakuda.
Dan ini sudah disiapkan oleh pihak kepolisian untuk mengantisipasi jika nantinya akan ada bentrok.
Hanya saja pihak buruh menjanjikan aksi yang akan dilakukannya hari ini akan berjalan dengan tertib.
Albi, dari informasi yang Anda dapat, apa yang akan menjadi tuntutan para buruh dalam aksinya?
Yang akan dilakukan.
Dilaksanakan pada nanti siang.
Terkait dengan tuntutan-tuntutan dari para buruh ini tidak jauh berbeda dengan tuntutan-tuntutan.
Yang pada tahun kemarin juga diutarakan oleh para buruh.
Di mana para buruh ini meminta ataupun menuntut adanya penghapusan dari peraturan pemerintah.
Nomor 78 Tahun 2015 tentang pengupahan.
Di mana buruh juga menolak adanya upah murah dan meminta kenaikan upah minimal Rp650.000.
Pada tahun 2017 mendatang.
Lalu meminta adanya.
Penghapusan teks amnesti.
Karena tax amnesty ataupun penghapusan pajak ini dianggap bisa menciptakan kesenjangan sosial.
Di mana kaum-kaum yang berada di kalangan atas bisa mendapatkan pengampunan pajak.
Dan yang menjadi korbannya adalah kaum-kaum kalangan bawah.
Dan ini berdasarkan keterangan dari Said Iqbal, yaitu Presiden KSPI sendiri.
Dan para buruh ini juga menuntut untuk menolak adanya PHK.
Menolak adanya penggusuran-penggusuran tidak berdasar oleh pemerintah provinsi.
Baik DKI Jakarta dan juga beberapa wilayah lainnya.
Dan juga meminta.
Pembatalan pembuatan ataupun reklamasi di wilayah utara Jakarta.
Baik, terima kasih Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia.